CNN Indonesia Breaking News.
Tim penyelam TNI Angkatan Laut.
Kamis siang berhasil menemukan black box.
Atau kotak hitam pesawat Lion Air JT610.
Yang jatuh pada Senin 29 Oktober yang lalu.
Arus bawah laut yang cukup kencang.
Menjadi kendala penyelam dalam pencarian.
Kapal yang dikerahkan tim SAR.
Barunajaya 1 mengangkut benda.
Yang merupakan salah satu bagian black box.
Benda ini ditemukan di koordinat sinyal black box terdeteksi.
Koordinat sinyal black box tertangkap transponder USBL.
Pencarian black box dilakukan.
Dengan menurunkan sebuah robot yang didesain.
Untuk digunakan di bawah air.
dari kapal riset Barunajaya 1.
Pada Kamis pagi, ROV menangkap gambar serpihan pesawat.
Dan barang milik penumpang di dasar laut.
Petugas membawa penangkap.
Sinyal yang dipancarkan black box atau ping locator.
Flight data recorder ditemukan utuh.
Di perairan Karawang, Jawa Barat.
Di kedalaman 30 meter.
Arus bawah laut yang cukup kencang.
Sempat menjadi kendala penyelam.
Dalam mencari black box.
FDR sudah ditemukan.
Ataupun black box sudah ditemukan oleh.
Tim gabungan SAR.
Yang mencari, terus mencari, berupaya untuk mencari.
Untuk bisa menemukan sejumlah fakta.
Dari hasil pencarian berupa black box.
Yang sudah ditemukan.
Nah, sering kali kita mendengar bahwa.
Black box adalah kunci utama.
Untuk bisa mengungkap terjadinya.
atau apa yang sebenarnya terjadi
Ketika pesawat itu mengalami kecelakaan.
Termasuk Lion Air JT610.
Apa kemudian yang bisa di.
Atau fakta apa yang bisa didapat?
Ketika sudah menemukan black box.
Dan selanjutnya KNKT harus berbuat apa?
Ketika black box sudah ditemukan.
Kita akan ulas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan Bapak Budi Mulyawan Suyitno.
Pak Budi, selamat malam.
Selamat malam, Pak Renat.
Dan di ujung sudah ada Pak Frans Wenas.
Mantan Ketua Subkomite Udara KNKT.
Selamat malam, Pak Frans.
Bapak-bapak sekarang kita sudah lihat bahwa.
Tim SAR gabungan begitu ya sudah menemukan black box.
Yang ternyata ini tadi KNKT mengatakan.
Mungkin saya ingin ke Pak Budi terlebih dahulu.
Kalau dari FDR ini.
Fakta apa atau data apa Pak Budi?
Yang bisa diambil ya atau diselidiki.
Untuk bisa mengungkap jatuh.
Pesawat Lion Air JT610 ini?
Kalau dulu analog.
Sekarang sudah digitalized.
Dan memuat lebih dari 100 parameter.
Dan ini akan bisa dihimpun menjadi satu simulasi.
Tentang bagaimana manuver dari pesawat tersebut.
Sejak dari take off sampai dia crash.
Ini akan kelihatan tiga dimensi.
Nah, nanti kalau CVR-nya ketemu.
Atau dua-duanya ini nanti bisa disandingkan.
Disandingkan kapan dia manuver.
Pada detik berapa suaranya bagaimana persis.
Akan menjadi satu hal yang sangat utuh.
Bagaimana pilot berkomunikasi dengan tower.
Berkomunikasi dengan sesama kru kokpit.
Kemudian nanti menyampaikan apa yang sedang terjadi.
Semua komunikasi dan gerakan pesawat itu sinkron.
Dan itu akan menjadi satu bahan yang sangat penting.
Untuk menganalisa apa sebenarnya yang terjadi.
Tapi memang FDR dengan VCR itu ya Pak ya?
Itu memang terpisah ya, ini kan baru ditentukan FDR-nya.
Itu dugaannya FDR ya.
Dan dulu pernah terjadi waktu Silk Air itu jatuh di Sungai Musi.
Itu ada dua switch yang berbeda.
Pertama, CVR-nya mati terlebih dahulu.
Menit menjelang crash sudah mati.
Kemudian FDR-nya menyusul, 2 menit menjelang crash mati.
Jadi ini memang terpisah.
Dan switchnya itu terletak di dekat pilot.
Pak Budi katakan ini masih diduga FDR.
Apakah memang butuh pengecekan lagi setelah ditemukan atau bagaimana?
Ya, karena sama-sama orange gitu ya, sama-sama orange, dari jauh orang bisa menduga.
Nanti setelah dibawa ke lab.
Dan KNKT saya percaya mempunyai labnya itu.
Dan punya kemampuan untuk membaca.
Kemudian nanti dilihat dan dijaga betul.
Jangan sampai rusak.
Apakah semuanya masih tertutup rapi?
Dan satu persatu dicek.
Nanti kalau memang semuanya sudah masih kondisi yang bagus.
Kredibel, nah baru dimulai proses.
Akan kelihatan nanti.
Itulah kenapa kemudian masih butuh pengecekan lagi untuk memastikan kira-kira begitu ya Pak Budi.
Baik, Pak Frans, dari proses pencarian black box sampai ditemukan.
Kemudian saat ini KNKT tengah fokus untuk menginvestigasi.
Terutama masih mencari satu lagi begitu.

Apa yang Pak Frans lihat dari proses upaya investigasi dari jatuhnya pesawat Lion Air JT 610 ini, Pak?
Kalau prosesnya saya kira sudah cukup banyak ya.
Tenaga banyak, expert banyak.
Jadi dan kedalamannya cukup tidak dangkal lah.
Katakanlah 30 meter.
Yang sekarang menjadi masalah utamanya adalah.
Bagaimana kita bisa menemukan, merawat.
Dan menganalisa FDR dan CVR.
Untuk menghasilkan suatu analisa yang objektif.
Nah, baru langkah-langkah berikutnya.
Butuh berapa lama sih Pak untuk bisa menganalisis FDR?
Itu suatu hal yang relatif.
Dikatakan relatif itu kenapa, Pak Frans?
Dalam arti kalau kondisinya tidak ada cacat.
Laboratorium kita memungkinkan.
Maka dalam satu minggu kita bisa menganalisa.
Tetapi kalau ada beberapa parameter yang tidak ada atau kurang itu.
Kita harus berulang-ulang.
Bahkan kadang-kadang kita harus kirim ke luar negeri untuk menganalisanya.
Apa kesulitannya, Pak, untuk bisa menganalisis dari FDR paling tidak sementara begitu yang ditemukan?
Kesulitannya sih relatif juga ya.
Karena seperti tadi dijelaskan.
Sekarang zaman teknologi yang tinggi itu ya.
Bisa dalam 2 jam kita bisa baca.
Tapi ada kalanya juga harus diulang, diulang, diulang.
Sebab kita tidak boleh sembarangan untuk mengambil keputusan.
Atau menganalisa sesuatu yang tidak berdasarkan fakta.
Karena memang harus berdasarkan fakta begitu Pak Budi.
Apa yang ingin Bapak Budi tambahkan?
Ya, karena begini ya.
Kita belum berani mengambil satu kesimpulan.
Jangan buru-buru ngambil kesimpulan.
Karena fakta harus disandingkan dengan fakta.
Ibaratnya kalau kita membangun tembok itu rumah.
Itu bata demi bata disusun dengan baik.
Jadi fakta dengan fakta disusun.
Bukti dengan bukti disusun.
Untuk membangun suatu kesimpulan.
Kesimpulan yang benar dan baik.
Dan itu nanti bisa disinkronkan dengan fakta-fakta di luar dengan black box.
Sehingga akan utuh menjadi satu kesimpulannya. Nah.
Artinya saat ini ketika KNKT begitu ataupun SAR baru menemukan FDR-nya.
Belum cukup ya Pak ya untuk bisa mengumpulkan atau paling tidak menyimpulkan begitu?
Ya, belum cukup.
Artinya kurang lengkap lah.
Karena kapan itu pilot mengkomunikasikan return to base?
Posisi pesawat sedang seperti apa.
Nah, kalau pas disambungkan detik demi detik itu sama sinkron.
Itu akan kelihatan.
Kenapa dia minta return to base?
Tapi kenapa kok tidak nyampe-nyampe?
Apa sih Pak bedanya antara FDR dengan cockpit voice recorder ya?
Silahkan mungkin Pak Budi terlebih dahulu.
Communication, suara-suara dalam cockpit.
Komunikasi pilot dengan pilot. Perbincangan antara pilot dengan
Kemudian barangkali ATC juga memberikan petunjuk-petunjuk.
Itu voice itu yang selama beroperasi direkam semuanya.
Sedangkan flight itu manuver daripada pesawat.
Pergerakan pesawat, tiga dimensi kelihatan semua.
Jadi misalnya flight control dia kelihatan bergerak ke mana.
Kalau aileron kan di ujung sayap, kedua sayap.
Kalau radar itu.

Itu kemudi tukik.
Itu akan kelihatan semua.
Oke baik, Pak Frans ada yang ingin tambahkan, Pak?
Ya, untuk mempersingkat dalam arti.
Jadi FDR sama CVR adalah harus sinkron.
Tadi dibilang sekian detik.
Sekarang teknologi udah seperseribu detik pun mereka sama.
Jadi kalau tikus berjalan di dalam kokpit itu pun terekam.
Nah, itu.

Nah, FDR juga sudah beratus-ratus parameter.

Tapi yang paling penting dalam hal hal tertentu seperti ini.
Hanya ada tiga pergerakan pesawat.
Yaitu pitch, roll, sama pitch, Yawing. Rudder. Yawing, yawing.
Nah, ketika misalnya.
Misal ini kan kita masih menunggu ya.
Artinya kalaupun ini tidak ketemu.
Kesimpulannya juga belum kuat begitu Pak?
Hasil investigasinya ya, kalaupun ya ini.
Tapi sebenarnya dari flight data recorder itu.
Seluruh pergerakan pesawat bisa dilihat.
Hanya untuk memastikan dia bicara apa.
Ada komunikasi apa, perbincangan penting apa.
Sayang kalau dilewatkan.
Karena kurang memperkuat.
Itulah kenapa kemudian black box ini memang sangat dicari begitu Pak Frans.
Jadi kunci dalam untuk membuka investigasi oleh KNKT nantinya.
Setelah ditemukan seperti ini,
KNKT sebaiknya apa yang harus dilakukan, Pak Frans?
Itu ada prosedur internasional maupun nasional semua itu.
Bahwa investigasi itu mempunyai prosedur tertentu.
Dan memang key point-nya itu adalah dua black box itu.
Kalau dua black box itu dalam keadaan utuh.
Kita bisa cepat mencapai suatu analisa untuk mencapai kesimpulan.
Nah, saat ini belum sampai di situ.
Jadi kita masih sabar menunggu.
Tapi indikasi indikasi sudah ke arah sana.
Tapi tidak, saya ulangi, tidak boleh kita simpulkan. Gitu.
Belum bisa disimpulkan karena masih sementara begitu ya Pak? Ya. Itu.
Jangan bilang sementara lah.
Belum bisa disimpulkan lah.
Karena masih menunggu juga VCR-nya, CVR-nya.
Dan tentu kita juga masih menunggu bagaimana nanti.
Apa namanya, KNKT bisa menemukan lagi.
Dan juga tim SAR menemukan CVR yang masih dicari sampai dengan saat ini.
Yang paling penting sebenarnya adalah orangnya.
Manusia yang membaca.
Persepsi apa yang dia sampaikan.
Juga pesan apa yang harusnya bisa diketahui oleh umum.
Bagaimana membaca persepsi itu yang tadi Pak Budi katakan?
Usai jeda Pak Budi dan juga Pak Frans.
Breaking News akan kembali satu lagi.
Kita akan ulas bagaimana kemudian membaca FDR dan juga cockpit voice recorder.
Untuk bisa mengungkap apa penyebab dari jatuhnya satu pesawat.
dalam hal ini adalah lion air ct enam ratus sepuluh
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
CNN Indonesia Breaking News. Indonesia Breaking News.
Anda kembali di Breaking News.
Saya masih bersama dengan Pak Budi dan juga Pak Frans.
Tadi kita terhenti dengan bagaimana kemudian membaca FDR dan juga cockpit voice recorder.
Yang untuk bisa mengungkap atau bisa menemukan fakta di balik jatuhnya suatu pesawat.
Saya ingin ke Pak Budi nanti.
Pak Budi, bagaimana?
siapa tadi pak pak katakan yang paling penting adalah orangnya begitu

kita yang awam itu tidak paham karena belum pernah
Dengar juga hasil dari.
FDR begitu ataupun dari black box. Seperti apa membaca
Persepsi itu, Pak? Ya, artinya yang membaca.
Persepsi itu harus punya integritas.
Komitmen untuk mengungkap.
Satu kebenaran, naked truth.
Disampaikan ke publik.
Nah, ini yang penting sekali.
Karena banyak kasus.
Bukan hanya di sini, di seluruh.
Dunia itu tergantung dari persepsi.
Penting karena ada.
Keterbukaan seperti apa yang bisa disampaikan?
Ke publik. Itu kan bisa.
Sebelum ke publik itu.
Mengungkapkan kebenaran. Karena bukan hanya kita.
Saja yang berkepentingan, pabrikan juga berkepentingan.
Negara pabrikan juga berkepentingan.
Dunia penerbangan juga.
Ini adalah pembelajaran.
Setiap kasus kecelakaan.
Apalagi merenggut nyawa manusia. Terlalu.
Mahal kalau itu dibiarkan.
Berlalu, apalagi persepsinya keliru.
Atau sengaja keliru.
Itu tidak bisa dimaafkan.
Pak Frans bagaimana? Mungkin Pak Frans sudah berpengalaman.
Mendengar banyak black box yang ditemukan.
Seperti apa? Nyambung itu memang.
Nah, ini harus di.
Dengan hati nurani.
Dia bisa mengambil satu kesimpulan.
Tidak bekerja dalam satu orang.
Bukan. Kita bekerja pada.
Tim. Terus ahli, ahli, ahli.
Ahli teknik, ahli itu.
Semua, nah baru kita.
Nah, kesimpulan itu pun.
Dengan data-data dan fakta-fakta.
Yang ada. Nah, kalau
Kita sudah sampai suatu kesimpulan.
Itu adalah A.
Tim biasanya untuk bisa
Membaca atau bisa ya, apa namanya?
Membaca dari FDR dan juga atau black box.
Yang ditemukan ketika pesawat itu jatuh?
Untuk black box itu ada tim tertentu.
Hasil dia itu.
Masuk lagi ke tim yang berikutnya dan tim.
Berikutnya ada tim teknis.
Ada operasional.
Dari tim ini.
Tidak sinkron, diulang lagi.
Apa dibutuhkan teknologi mungkin Pak?
Atau seperti apa untuk bisa membaca ini?
Atau untuk bisa menyimpulkan?
Kalau pertanyaannya seperti itu.
Satu laboratorium yang cukup canggih.
Kalau saya tidak.
Persen bisa dibaca.
Persen bisa dibaca. Tapi tadi kita lihat.
Mungkin masyarakat juga melihat ya Pak Budi bahwa tadi.
Ketika flight data recordernya ditemukan.
Itu dimasukkan ke dalam air dulu itu. Itu apa tuh?
Apakah memang supaya untuk
Apa namanya? Apa mungkin alasan dibalik itu?
Didesainnya itu kedap.
Dari air, kedap dari
Dan juga tahan impact.
Sampai 90 G.
Jarang ditemukan rusak.
Kecuali memang dalam kondisi tertentu.
Tapi untuk mengamankan saja.
Begitu tadi ya, sehingga nanti hasilnya juga.
Investigasinya bisa lebih maksimal.
Kalau menurut Pak Budi setelah ini.
Bagaimana kemudian untuk bisa mengungkap?
Atau bisa menginvestigasi penyebab jatuhnya.
Dari pesawat Lion Air ini?
Ya, saya kira expert di KNKT cukup.
Dan tentunya expert dari Boeing juga akan ikut.
Expert dari Perancis juga ikut.
Karena Prancis juga ikut membuat.
Amerika, Perancis juga ikut.
Jadi memang ada banyak pihak-pihak ya.
Yang Betul sekali. Jadi.
Yang tadi pagi yang saya ketahui.
Dari NTSB, dari FAA.
Dan mereka semua.
Kita kategorikan sebagai expert.
Oke, itu untuk meneliti itu, Pak?
Jadi setelah ini langsung pihak KNKT.
Selain dari black box.
Misalnya ya Pak Frans.
Untuk bisa menyimpulkan sejumlah data-data.
Sebelum black box ditemukan kan KNKT mengatakan.
Kami sedang mengumpulkan data-data lainnya.
Apa saja sih Pak data-data lain yang
Pak Frans yang bisa membantu.
Nomor satu dokumentasinya.
Kemudian siapa yang merawat.
Apa yang dirawat?
Nah, ini dalam hal ini.
Nah, yang bisa menjawab.
Yaitu FDR sama CVR.
Jadi itu yang bisa menjawab.
Kalau dari Pak Budi lihat.
Jatuhnya pesawat Lion Air ini.
Apa yang bacaan Pak Budi sendiri?
Sejak pesawat itu.
Itu sudah terrecord.
Siapa yang punya.
Siapa yang mengoperasikan.
Kemudian begitu diberikan sertifikat.
Pesawat dan engine-nya.
Itu ada semua.
Merupakan landasan untuk menentukan.
Apakah pesawat itu laik atau tidak.
Semua komponen yang ada di situ.
Dengan karakteristiknya masing-masing.
Itu landasan untuk.
Menentukan laik udara atau tidak.
Apabila setelah beroperasi.
Menyimpang dari type certificate.
Itu berarti sudah.
Bakuan laik udara.
Nanti langsung kalau sudah beroperasi.
Buku catatan perawatan.
Baik itu yang pre-flight.
Yang diisi oleh pilot.
Dia ngisi semua.
Nah, catatan-catatan itu.
Apakah sudah diselesaikan?
Dengan baik dan benar.
Ada tanda tangannya.
Dan itu pun nanti akan diverifikasi oleh.
Inspektur yang kedua.
Sudah selesai dikerjakan apa belum?
Yang kemarin itu.
Dari perjalanan ke Denpasar.
Atau Denpasar ke Jakarta.
Keluar yang di maintenance log ini.
Sudah diselesaikan apa belum?
Demikian juga keluhan.
Nah, ini semua di record semua.
Para engineer dari Lion Air telah bekerja.
Dengan sesuai dengan.
Secara hati-hati dilakukan.
Apakah pelatihan SDM-nya?
Yang bekerja sebagai pilot.
Yang bekerja di pesawat itu.
Juga sudah memperoleh training yang benar.
Apakah pilotnya masih berlaku?
Apakah mekaniknya juga masih berlaku?
Itu semua dicatat. Gitu.
Investigasi ini memang.
Komprehensif dari segala macam.
Apakah misalnya ada campur tangan dari manajemen?
Apakah sistem manajemen keselamatan diterapkan dengan baik?
Oleh perusahaan tersebut.
Apakah safety officernya juga bekerja?
sehingga membutuhkan waktu yang cukup lama memang
Untuk bisa mendapatkan hasil yang maksimal.
Jatuhnya pesawat Lion Air ini tentu membuat atau ya.
Masyarakat tentu kaget pasti.
Dan juga mungkin ada rasa khawatir ketika naik.
Pesawat transportasi udara.
Setelah jatuhnya pesawat Lion Air ini.
Sebenarnya bagaimana sih Pak Frans?
Keselamatan transportasi udara kita.
Sistemnya seperti apa?
Bagaimana Anda melihat ini?
Kalau kita mulai ngomong tentang.
Kecelakaan ini sangat sangat.
Hal-hal yang seharusnya tidak terjadi.
Tetapi kita tidak boleh.
Sehingga kita perlu waktu untuk menyatakan.
Apa yang dikerjakan oleh siapa.
Benar atau tidak.
Dalam hal ini karena kamu kebetulan.
Saya mau menambahkan aja.
Juga harus proaktif.
Arti apa sih itu keselamatan penerbangan?
Siapa yang bertanggung jawab?
Menteri memang sudah minta untuk.
Pengunduran diri dari.
Tapi apakah itu menjawab pertanyaannya?
The whole managementnya yang harus kita.
Gitu loh. Not only one man.
Kalau tukang beca ya jatuh ya.
Tukangnya yang salah.
Tapi bannya copot.
Urusan siapa itu?
Untuk contoh aja ya.
Jadi kita masih mempunyai.
Pekerjaan rumah yang cukup besar.
Oleh sebab itu saya mengajak.
Pak Frans dan juga Pak Budi, kita harus
Potong terlebih dahulu karena kita akan bergabung.
Ke Tanjung Priok ya.
Di dermaga JCT 2.
Karena ada konferensi pers yang dilakukan.
Oleh Kepala Basarnas.
Kita dengar terlebih dahulu apa.
Pernyataan yang disampaikan oleh.
Setelah kita temukan.
Black box tersebut.
Kita menggunakan strategi yang lain.
Yaitu kita menggunakan kapal.
Mooring anchor 4 sehingga kapal tersebut.
Di atas air.
Setelah berhenti, kita turunkan.
Untuk ke dasar laut.
Untuk bisa melihat.
Ternyata memang di situ cukup banyak.
Ada beberapa korban kita lihat.
Sebarannya cukup luas.
Kita melihat hal yang paling besar itu.
Ada roda pesawat.
Landing gear ya.
Roda pesawat itu landing gear.
Dengan dua ban begitu.
Pinggiran bodi yang cukup besar.
Sampai sore tadi.
Jadi kita menurunkan ROV itu.
Sampai 4.30 sore.
Ini butuh proses semua ini.
Setelah 4.30 ROV naik.
Tadi cukup banyak penyelam.
Ya, dari Basarnas sendiri.
TNI pun Angkatan Laut ada.
Taifib, ada Kopaska, Denjaka.
Ada Polri, ada peselam-peselam.
Kemudian dari Bakamla.
Jadi kita bersatu.
Membagi 4 sektor.
Jadi ternyata barang-barang itu.
Ada di bawah kapal yang kita koordinat tadi.
Yang kita temukan black box itu.
Jadi kita mulai.
Dari kapal tersebut.
Ada kanan atas, kanan bawah.
Kemudian kiri atas.
Kiri bawah dan depan.
Dari kapal tersebut.
Jaraknya tidak perlu jauh-jauh, hanya.
40 meter sampai 50 meter.
Ternyata banyak serpian-serpian.
Yang lebih besar daripada yang kita.
Naik ke permukaan.
Sampai pukul 6.
Kurang seperempat lah tadi.
Karena sudah mulai maghrib, kita berhenti.
Kita pinggirkan semua.
Daerah itu kita clearkan.
ROV diturunkan lagi.
Sekarang ini diturunkan.
Dia akan mencari ke area yang lebih luas.
Di luas jangkauan yang tadi.
Sampai 50 meter.
Harapan kita semua.
Bisa ditemukan lain-lain yang lebih besar.
Kalau memang ada.
Dan tadi sebagian barang-barang.
Sudah ada yang diangkat ke atas permukaan.
Ada yang belum karena waktunya sudah.
Cukup sore karena mengangkat.
Tidak cukup dengan penyelam saja.
Memerlukan alat crane.
Begitu yang untuk bisa mengangkat.
Peralatan atau barang-barang tersebut.
Kita mengevakuasi dan mencari.
Sampai malam hari ini.
Kita lihat sudah 65.
Yang kita serahkan kepada.
Rumah Sakit Polri di Kramat Jati.
Sinergi dan tetap semangat.
Bekerja sama baik.
Itu dari Basarnas, TNI,
Termasuk masyarakat ataupun nelayan.
Semua kita koordinir.
Yang sama, yaitu mencari.
Tadi black box sudah ditemukan.
Evakuasi korban yang belum.
Tentunya kita tetap all out dan.
Semangat untuk melaksanakan kegiatan ini.
Tetap 24 jam.
Kecuali penyelaman malam hari ini.
Karena sekarang ROV.
Bekerja terus, kami berharap.
ROV itu bisa memberikan.
Informasi di mana.
Titik itu berada.
Karena mulai tadi sore itu.
Sistem penyelaman sudah lebih.
Katakan lebih efektif.
Dengan ROV tadi ditandai.
Di mak, di mana ada barang-barang.
Yang besar. Kemudian.
Penyelam diberikan beacon.
Di badannya begitu.
Kemudian dia turun sehingga bisa diarahkan.
Karena jarak pandang di dasar.
Itu hanya 3 meter.
Apalagi semakin sore matahari.
Tidak ada, semakin gelap.
Jadi dengan alat tersebut.
Lebih efektif. Mudah-mudahan.
Besok pagi cuaca baik.
Karena sampai tadi cuaca baik di atas.
Permukaan, kalau di bawah permukaan.
Arus sedikit kencang.
Tetapi masih bisa teratasi.
Saya pikir itu update.
Sampai malam hari ini.
Kita baru turun dari.
Kapal, dari laut.
Besok pagi kita berusaha kembali.
Mohon doanya kepada.
Kalian semua, kepada masyarakat Indonesia.
Kegiatan ini dapat kita
Selesaikan dalam waktu yang lebih cepat.
Karena hari ini sudah memasuki
Mudah-mudahan besok semua bisa.
Terlihat dan terangkat.
Ada pertanyaan silakan.
Yang keras, Pak.
Kren dari kapal tersebut.
Karena itu landing gear.
Karena kalau dengan manusia nggak kuat itu.
Roda pesawat itu kan dua.
Itu bannya itu kan dengan asnya begitu.
Kita belum ketemu.
masa carian terkait dengan
Terkait dengan besok timnya, kan ini.
Bisa dibilang hanya tinggal sebagian. Apakah ada pengurangan tim penyelam? Oh tidak.
Tetap.
Solid, kompak sampai selesai.
Tadi tim penyelam dari
Basarnas, dari Angkatan Laut.
Kemudian dari Polri.
Kemudian dari Bakamla.
Dari peselam Indonesia. Tetap itu.
Mungkin ada 50 sampai 60.
Tadi saya lihat itu.
Mereka semangat semua.
Belum, kita belum mendengar untuk yang itu.
ya itu kapalnya
Menurunkan kapal supaya tidak bergerak kapalnya. Pertamina. Itu kapal apa itu dan Labuan Bajo.
Ya, itu kapalnya milik kapal Pertamina.
Kapalnya cukup besar.
Tugasnya untuk seperti itu.
Untuk menanam pipa di dalam dasar laut.
Seperti itu, memang dia lengkap lah.
Peralatan seperti itu.
Jadi radiusnya itu kalau tadi di atas.
Ulangi, di bawah kapal itu.
Karena kita temukan black box di situ.
Diberhentikan di atas black box.
Kita turunkan ROV tadi.
Hanya radius 40 sampai 50 meter saja.
Karena ROV itu tidak bisa.
Cepat jalannya, jadi pelan.
Untuk melihat dengan kamera seperti ini.
Sampai 4.30 tadi karena.
Kalau hanya melihat ROV saja, kita nggak ada yang menyelam nanti.
Kita tidak tahu apa yang sudah bisa.
Kita angkat. Nah, tadi makanya.

Penyelam masuk sampai jam 6 kurang seperempat.
Besok di luar.
Radius 40 sampai 50 meter.
Inilah ROV tadi bergerak.
Ya, jadi kalau kapal yang Barunajaya.
Itu tidak punya mooring anchor.
Hanya satu dan yang mengetahui.
Bahwa di situ itu.
Banyak kabel dan pipa-pipa.
Yang punya data adalah Pertamina.
Jadi kita tidak boleh parkir.
Di atas tadi black box.
Karena di atas black box itu di dasarnya.
Sehingga atau kabel. Sehingga.
Barunajaya itu parkirnya 500 meter.
Persoalan teknis lah. Tapi semua itu.
Adalah milik kita lah, milik negara.
Siapa pun itu demi mencari ini.
Ya, demikian tadi pernyataan pers dari
Marsikal Madya M. Syaugi yang mengatakan.
Bahwa dengan ROV tadi bisa mendeteksi.
Black box yang akhirnya.
Ditemukan yang juga merupakan.
FDR, namun masih kurang satu lagi ya ini.
Kabasarnas mengatakan selain.
Menemukan black box, ada sejumlah.
Badan pesawat yang cukup besar.
Mulai dari roda sampai dengan ada sejumlah.
Korban yang juga tadi berhasil ditemukan.
Dan akan dilanjutkan besok pagi.
Berharap bahwa cuaca.
Baik sehingga bisa maksimal.
Dalam melakukan pencarian. Saya kembali.
Ke Pak Frans dan juga.
Pak Budi. Yang jelas setelah pesawat
Ini Lion Air ini jatuh ya Pak Budi, Pak.
Frans, ada banyak spekulasi.
Yang berkembang mulai dari apakah penyebab ini.
Karena human error kah atau karena memang ada apa namanya?
Manajemen yang buruk dan lain sebagainya.
Kalau dari menurut
Pak Frans dan juga Pak Budi, ini sebenarnya penyebabnya
Apa? Mungkin dari Pak Budi terlebih dahulu.
Jadi begini ya, nggak mungkin itu.
Itu dari seri.
Atau rentetan penyebab.
Ada banyak artinya, tidak.
Karena satu hal saja. Dan kita.
Harus melihat juga adakah.
Lihat sekarang ini.
Penyebab laten itu bisa dari organisasi.
Bisa dari sistem manajemen.
Sebagainya. Sedangkan yang
Kita lihat ini adalah penyebab.
Yang ujungnya. Nah, ini semua.
Secara komprehensif harus.
Dilihat apakah benar.
Tadi yang disampaikan oleh.
Pak Frans. Kalau semua
Pendekatan sudah dilakukan secara
Bahwa ini benar.
Kita kesimpulannya di situ.
Kalau belum, sangat.
Pagi, terlalu pagi kalau kita menyimpulkan.
Kalau misleading berbahaya.
Karena ini menyangkut hajat hidup.
Orang banyak. Dan ini juga.
Merupakan pertaruhan dari.
Maskapai besar. Pertaruhan.
Pabrikan besar. Pertaruhan.
Nah, oleh karena itu kita.
Sangat hati-hati sekali. Bahwa
Ada indikasi bahwa pesawatnya.
Mengalami trouble. Kerusakan, trouble. Ya.
Apakah itu repetitif?
Apakah itu ditemukan di pesawat?
Lainnya yang sejenis itu sedang.
Dilakukan pengecekan. Recordnya.
Apakah menunjukkan itu?
Biasanya kalau itu repetitif.
Trouble, apakah sudah
Ada service bulletin dari pabriknya.
Kalau ada service bulletin yang
Menyangkut keselamatan, apakah dari
Pihak otorita tempat pabrik.
Ini sudah mengeluarkan.
Petunjuk-petunjuk kelaikan udara yang harus.
Segera dilakukan. Ini semua rontetannya.
Ada semua. Oke. Jadi.
Itulah yang kemudian harus dilihat.
Secara menyeluruh, secara komprehensif. Kalau dari
Pak Frans bagaimana melihat ini, Pak? Apa
Yang membuat kemudian.
Pesawat ini jatuh begitu?
Pagi untuk menjual.
Penyebabnya. Tapi seperti
Sudah dijelaskan tadi.
Kita mulai dari yang paling kecil.
Riwayat penerbangan terakhir.
Dari pesawat ini.
Nah, riwayat penerbangan.
Dari Denpasar ke.
Di dalam kurung.
Itu ya, dibetulin.
Nah, itu yang harus.
Apa yang dibetulkan?
Nah, untuk meminjam.
Itu bisa masuk ke kategori.
Nah, tapi kita tidak.
Loncatlah ke sana lah.
Kita anggap bahwa dia.
Mengerjakan sesuai dengan prosedur yang
Ada. Tapi itu harus.
Dibuktikan dengan data dan fakta.
Sedikit sudah mengerucut ke arah.
Tetapi belum.
Yang sangat membantu.
Kalau CVR-nya.
Ketemu, kita lebih bisa.
Mengerucut. Kalau arahnya menurut Pak Frans.
Apa yang sudah hampir mengerucut itu?
Itu sudah jelas, media sudah.
Sudah banyak memberitakan itu.
Pertama adalah trouble.
Terjawablah ini, ini, ini.
Pesawat yang pulang.
Yang akan RTB kalau.
Tidak ada alasan utama.
Itu yang saya maksud sudah mengerucut.
Tapi belum bisa.
Lagi-lagi kita masih menunggu.
Penyelidikan KNKT ya, untuk bisa memastikan.
Dan juga menemukan.
Pak Budi. Berapa lama Pak Frans?
Bisa menyelesaikan, untuk bisa.
Menemukan apa hasil investigasinya?
Kalau semua data dan fakta yang
Teranalisa dengan baik.
Maka dalam waktu singkat saja.
Oke, tentu kita berharap segera ditemukan.
Untuk bisa mengetahui.
Penyebab pastinya dan kita serahkan.
Kepada KNKT untuk bisa.
Investigasi apa sebenarnya menjadi
Penyebab dari jatuhnya pesawat Lion Air.
JT 610 ini. Terima kasih banyak Pak Budi.
sudah hadir di sinen terima kasih
Apresiasi untuk tim SAR kita.
Dan juga bela sungkawa untuk para
Keluarga korban. Baik, terima kasih.
Pak Frans, terima kasih sudah hadir di.
CNN pada malam hari ini. Dan breaking news.
Masih akan kembali bersama dengan rekan saya.
Fani Imaniar. Saya Rehat Sirait pamit.
Terima kasih, selamat malam. Sampai jumpa. CNN.